Seberapa besar pun rasa sayang Rara ke Opa saat ini.
Seberapa kuat pun keinginan Rara untuk meluk Opa saat ini.
Rara gak bisa lakuin itu semua.
rara gak bisa lakuin itu semua
Berhak atas kasih sayang tulus Opa Davin buat Rara.
Rara udah berkali-kali nyakitin Opa Davin.
Gue harus cabut nih dari sekolah.
Ntar lagi semuanya pasti heboh gara-gara rekaman CCTV itu kebongkar.
Duh, gue gak mau dibully sama anak-anak satu sekolah.
Lagian ini semua tuh gara-gara Bella, tau gak?
Gak pernah bisa diandelin sebagai temen.
Kenapa tega banget sih gak mau bantuin gue?
Nyebelin banget semuanya.
Sudah sembuh kau?
Iya, cuman masih suka sakit kepala gitu, Pak.
Sama badannya masih sakit-sakit.
Mamamu kalau cerita ngeri kali.
Muka kau di perban.
Tangan kau dikasih apa?
Si Kerup itu apa?
Tapi nggak ada yang kau diperban.
Nampaknya kau segar-segar saja kau.
Nggak begitu parah berarti kau ya.
Parah sih, Pak.
Cuman emang udah mendingan.
Pak Togar jangan sampai nahan gue lama-lama di sini.
Kalau Michelle sama Rifki udah kasih lihat rekaman itu ke Pak Basuki.
Gue harus cepet-cepet pergi dari sini.
Saya mau ke mobil sebentar ya.
HP ketinggalan soalnya.
Tapi kau janganlah.
Sebentar lagi kan bel mau berbunyi ya.
Cepat kau ya. Oke.
Kalau ngomong itu berlebihan banget.
Seakan-akan udah sekarat anaknya ini lari tuh.
Bajunya masukin, dek.
Langsung masuk ke kelas.
Bel mau berbunyi tuh.
Masukin baju semua.
Kalau ke sekolah tuh yang rapi.
Bener kan?
Michelle itu gak bersalah dan bukan Michelle yang dorong Arin.
Saya benar-benar tidak menyangka.
Kalau Arin bisa berbuat sejauh itu.
Pak, Arin bener-bener nekat ya, Pak.
Untung aja rekaman CCTV nya udah ketemu.
Itu karena beta yang berhasil menemukan akang toh.
Makasih ya, Div.
Semua orang minta maaf sama Michelle.
Bapak juga minta maaf.
Karena sudah bikin kamu tidak nyaman di sekolah.
Bapak kan nggak salah, lagian saya juga udah maafin semuanya.
Tapi apa yang dilakukan sama Arin ini.
Udah tindak kriminal kan, Pak?
Arin sudah menyebarkan hoax.
Dan juga sudah memfitnah Michelle ke satu sekolahan ini, Pak.
Ini harus dihukum dia, Pak.
Dan satu hal lagi, Pak.
Bella sama Arin sudah mau menghilangkan bukti, Pak.
Saya tidak akan membiarkan hal ini.
Arin sudah beberapa kali berbuat kesalahan fatal.
Kalau begitu saya permisi ya, Pak.
Selamat pagi semua.
Tumben ada apa ini kumpul-kumpul nih, Pak?
Sudah menemukan bukti rekaman CCTV yang hilang kemarin.
Arin sudah menyebar hoak.
Dan Michelle tidak bersalah.
Makanya Arin harus dihukum.
Karena sudah berusaha menghilangkan barang bukti.
Dan harus ketidakadilan ini ditegakkan.
Ini apa sih kau ini?
Ini apa maksudnya?
Pak, coba diulangin sekali lagi.
Anak-anak ini sudah menemukan rekaman CCTV yang hilang kemarin.
Karin sudah menyebarkan hoak.
Dan Michelle tidak bersalah.
Makanya Arin harus dihukum.
Karena sudah berusaha menghilangkan barang bukti.
Terus terang ku bilang ya Pak.
Aku udah curiga itu dari awal.
Ini kepikiran sampai ke rumah, Pak.
Jujur ku bilang.
Aku nggak yakin sama si Michelle sejahat itu.
Tadi aku ketemu di parkiran.
Mobil sama si Ari.
Katanya handphonenya ketinggalan.
Langsung dia ambil handphone ke mobil.
Langsung baku ke sini.
Tapi ini berita baik ini, Pak.
Waduh, kalau begitu ini bahaya ini, Bapak.
Kau dari tadi bahaya, bahaya aja kau.
Jangan-jangan Arin mau kabur.
Sel, kamu tenang aja ya.
Aku akan kejar Arin.
Oh ya sudah, kawan.
Pak, permisi ya.
Ini bukan tugas lu.
Ntar Arin malah keburu pergi, tau gak?
Kecap paling ninja berantem.
Saya pikir kita juga perlu mencegah si Airin.
Supaya dia tidak kabur.
Ayo, tolong.
Albino.
Ngapain sih, Pak?
Ini kenapa lagi?
Turun.
Perempuan itu dia paling ini.
Aduh, akhirnya gue bisa ngindarin Pak Togar.
Mobil siapa itu kebut-kebutan keluar sekolahan?
Aduh, macam mana sih?
Nanti kamu kecelakaan lagi.
Udah biarin aja, biarin aja.
Ya kabur dia, Pak.
Nanti kau kecelakaan gimana kau?
Untuk kau tadi nggak tersenggol sama tuh mobil.
Nanti kita panggil orang tuanya ke sekolahan.
Kita selesaikan di sekolahan.
Dia itu jago banget bikin alesan.
Belum lagi dia pasti manfaatin orang tuanya, Pak.
Iya, itu betul, Bapak.
Kenapa lu liatin gua? Kesindir?
Eh, cari masalah sama gue.
Hah? Tuh.
eh bisa diam gak
eh bisa diam gak
eh bisa diam gak
eh bisa diam gak
eh bisa diam gak

Sudah, sudah.
Jangan nambah masalah lagi.
Kamu tenang saja, Rifki.
Kami pihak sekolah pasti akan menghukum Arin dengan tegas.
Dan kamu Michelle, kamu jangan khawatir.
Saya sebagai kepala sekolah pasti akan memberi keadilan buat kamu.
Makasih, Pak.
Kita panggil orang tuanya ke sekolah ini.
Betul nggak, Pak?
Supaya tidak terjadi fitnah.
Kalau ini kita diamkan, ini bahaya.
Ini anak kabur lagi.
Iya kan, berarti kan ada apa-apanya.
Ya udah sekarang masuk ke sekolah semua.
Pada kembali lagi ke kelas.
Ayo balik ke kelas.
Udah kan udah pergi jauh.
Botol kecap. Bisa diam nggak?
Bisa diam nggak? Nadif.
Masuk, masuk kelas.
Pakai pikiran dong.
Ini ada kepala sekolah malah mau bentrok.
Ngaco ini orang semua.
Kalau kamu segitu kekehnya untuk minta aku jauhin kamu.
Aku juga akan kekeh.
Kalau aku gak bisa jauh dari kamu, Ra.
Dan aku akan selalu peduli sama kamu.
Seberapa besar pun rasa sayang Rara ke Opa saat ini.
Seberapa kuat pun keinginan Rara untuk meluk Opa saat ini.
Rara gak bisa lakuin itu semua.
Rara gak berhak atas kasih sayang tulus Opa Davin buat Rara.
Rara udah berkali-kali nyakitin Opa Davin.
Setelah apa yang lo lakuin sama Rara, lo masih berani nemuin Rara.
Mulai detik ini, gue minta lu jauhin Rara.
Kenapa lu bersikap se-overprotective gini sama Rara?
Dan lo bukan siapa-siapanya Rara.
Gue orang yang paling berhak atas Rara.
Karena Rara adalah calon tunangan gue.